Santi udah nggak tahan lagi. Santi, ingat banyak korban.
Perbuatanmu. Tapi bagaimana Santi bisa tahan, Pak? Seperti selama ini dengan
Papa saja. Saya jawabannya sederhana.
Yang hadir malam itu bukan saya, melainkan putri saya Santi. Iya, saya tahu Santi.
Iya, lantas pertanyaannya.
Masih banyak yang ingin saya tanyakan. Saya harus memberikan.
Kesempatan buat dia. Silakan. Dia. Terima kasih untuk
Siapa yang telah membunuh suami ibu.
Ingat apa yang dikatakan paranormal itu?
Mengenai kematian Pak Somad.
Dia mengumpamakannya sebagai senjata makan tuan.
Kalau mengenai yang itu.
Sungguh mati, Dok. Saya tidak paham sama sekali.
Dan saya tidak mengerti.
Apa yang dia maksud?
Saya pun baru menduga-duga saja, Suster.
Tetapi suster, saya nasihatkan.
Siapa pun yang masuk ke dalam sana sebaiknya tidak masuk sendirian.
Tetapi ada yang mendampinginya.
Hanya untuk segera tindakan berjaga-jaga, Suster.
Terus terang, saya sendiri belum tahu.
Yang pasti, saya pun juga telah meminta dukungan polisi.
Agar mereka segera mengirimkannya orang yang ke sini.
Untuk ikut berjaga-jaga.
Terima kasih, Dok. Selamat malam.
Kami masih menunggu jawaban dari Anda, Nyonya.
Apa hak dia menunjuk?
Saya.
Yang memberi wewenang.
Anda dan anak buah Anda sudah kehabisan akal untuk menginterogasi saya.
Duduk, saya mohon.
Bahkan calon menantu ibu.
Bu, kita lupakan dulu masalah itu.
Kita dahulukan upaya penyelamatan putri ibu.
Selagi masih sempat.
Ibu tidak mengerti.
Bicaralah dengan Nadia.
Tanpa menutup-nutupi satu apa pun juga.
Selagi masih sempat.
Apa maksudnya, Neng Ayu?
Nyi Ayu, Bu. Panggil saja Nadia.
Putri saya baik-baik saja, bukan?
Tapi keadaan koma sekalipun.
Dia masih berani.
Masih mampu untuk membunuh.
Kakeknya dia sendiri, Bu Sumi.
Iya benar.
Kalian tadi bilang bahwa
Ayah meninggal karena serangan jantung.
Bukan karena serangan jahat Santi.
Kenapa kutuk yang mengerikan itu?
Tidak kau timpakan padaku.

Pada Santiku yang
Aku.
Dia tidak berdosa apa-apa.
Permisi, Pak.
Selamat malam, Pak Solihin.
Malam, Suster.
Mau periksa Santi, Suster.
Iya. Perlu saya dampingi?
Sebenarnya tidak ada yang perlu saya takutkan di dalam sana. Tapi
Baiklah, biar pintunya saya yang buka.
Bang Solihin tunggu di sini aja.
Percayalah bahwa kami mengerti.
kenapa ibu sampai mengambil resiko yang begitu tinggi
Risiko yang begitu tinggi.
Kalian mungkin bisa mengerti, Indra.
Tapi bagaimana dengan mereka yang di luar sana?
Apakah mereka mengerti perasaan seorang ibu yang merasa ketakutan menyadari putra tercinta?
Terancam masuk penjara. Belum lagi membayangkan bagaimana Putri.
Cintanya itu kelak akan dijual.
Bahkan dicap sebagai makhluk buas yang mengerikan.
Yang saat ini mengancam diri ini.
Apa maksudmu, Indra?
Ibu, kami semua memang benar-benar mengalami yang terjadi.
Ibu dapat mencegahnya.
Kembali mengambil resiko?
Tetapi resiko kali ini bukan hanya penjara.
Tetapi keselamatan diri ibu sendiri.
Demi merpati kecil ibu.
Nyawa pun akan ibu korbankan.
Ya ampun, Santi.
Maaf, Pak Solihin.
Sepertinya saya harus mengganti pakaian Santi.
Jadi pintunya saya tutup.
Silakan. Itu saya mau ke kamar kecil sebentar.
Sekarang saya tidak akan menanyakan kepada Nyonya.
Kenapa sebelum ini Nyonya memberikan keterangan-keterangan palsu kepada saya?
Yang sekarang saya ingin tanyakan adalah.
Apakah Nyonya akan memberikan keterangan yang sebenar-benarnya?
Akan mengatakan yang sebenar-benarnya, Pak.
Bisa diperjelas, Nyonya, mengatakan yang sebenar-benarnya.
Saya tidak akan mengarang-arang lagi.
Dan saya menyesali pengakuan palsu saya sebelum ini.
Dalam arti kata,
Nyonya tidak bertanggung jawab atas pembunuhan-pembunuhan yang dituduhkan kepada Nyonya selama ini.
Memang bukan saya pelakunya, Pak.
Klien saya menolak untuk menjawabnya, Pak.
Akan lebih saya fokuskan lagi kepada pembunuhan yang terakhir.
Peristiwa pembunuhan yang terakhir terjadi kepada Tuan Rahmat Sulaiman.
Tuan Rahmat Sulaiman adalah suami Nyonya sendiri.
Nyonya tahu siapa pembunuhnya?
Bisa diperjelas, Nyonya?
Putri saya Santi.
Santi juga seorang korban yang terluka parah.
Itu terjadi begitu saja.
Saya menghentikan perbuatan Santi.
Dengan memukulnya, Pak.
Bisakah Nyonya menceritakan kepada kami?
Tentang peristiwa itu secara lengkap dan jelas.
Terasa lagi, Santi.
Rasanya panas sekali, Pak.
Mama ambilkan obat ya, sayang.
Gak usah, Ma.
Biar Santi menghirup udara segar aja, Maya.
Tidak, Santi. Jangan, Santi.
Tapi Papa, Santi udah nggak tahan lagi.
Santi, ingat banyak korban karena perbuatanmu.
Seperti selama ini dengan darah Papa.
Jangan, Pak. Jangan.
Nanti Papa bisa kehabisan darah.
Pakai darah papa saja.
biar seperti negara
wenteng hari buat sekarang